Kami awali Kompas Pagi dengan informasi diduga depresi karena permasalahan rumah tangga.
Seorang perempuan nekat memanjat menara pemancar jaringan telekomunikasi.
Evakuasi berlangsung dramatis dilakukan oleh pihak keluarga dan tim SAR gabungan.
Seorang perempuan berusia 48 tahun nekat memanjat menara jaringan seluler setinggi kurang lebih 30 meter.
Di Kelurahan Sumberrejo, Balikpapan, Kalimantan Timur.
Perempuan ini memanjat menara sejak maghrib yang diduga akibat mengalami depresi.
Tim SAR gabungan baru mendapatkan laporan pukul 9.
Pihak keluarga, tetangga hingga tim SAR gabungan dibantu TNI Polri membujuk korban untuk turun.
Korban akhirnya mau turun setelah dilakukan pendekatan selama kurang lebih 3 jam oleh tim SAR.
Gelapnya proses evakuasi sempat menyulitkan tim SAR yang melakukan pemanjatan.
Korban kemudian dibawa ke rumah sakit untuk menerima perawatan medis.
Untuk selanjutnya korban dibawa ke diserahkan pihak keluarga.
Dan untuk dilanjutkan diperiksa kesehatannya untuk dibawa ke rumah sakit terdekat.